Siapa lagi kalau nggak percaya kalau bukan Bang Adam.
Wah.
Tuh. Bang Adam yang ganteng makan pepaya pakai bekecot.
Siapa lagi yang gue percaya selain supir angkot?
Tiap hari lo, tiap hari lo.
Aduh tenang, Mbak, tenang.
Tenang, udah. Yang masalah waktu itu udah selesai ya.
Mbak ngapain mau bunuh diri, Mbak?
Justru saya ke sini mau bantuin Mbak.
Gue mau bunuh diri kek, gue mau ngejengkang kek, gue mau tidur kek.
Lu kan bukan siapa-siapa gue, pacar gue juga bukan.
Aduh, Mbak, walaupun kita belum kenal.
Mbak, bener deh walaupun belum jadi pacar.
Mbak, jangan, Mbak. Jangan bunuh diri.
Bunuh diri itu dosa.
Allah membenci orang yang bunuh diri, Mbak.
Apalagi mbak cakep jangan, istighfar.
Udah deh, gue gak peduli.
Lu tuh nggak tahu perasaan gue. Gue lagi sakit.
Bisa diselesaikan secara baik-baik.
Bukan berarti harus bunuh diri, Mbak.
Jangan, neraka udah sumpah penuh.
Kalau lo terus-terusan gangguin gue akan
Loncat dari sini.
Peka banget sih dibilanginnya.
Ya udah kalau mau bunuh diri, ayo.
Pala duluan biar enak jatuhnya.
Enggak berani.
Enggak jadi.
Sengaja mau bunuh diri.
Dibilangin jangan bunuh diri.
Kok lo jadi suruh gue bunuh diri sih?
lo tadi yang larang
Sekarang lo suruh gue bunuh diri.
Lo tuh gimana sih?
Konsisten banget jadi orang.
Yuk deh turun yuk.
Bisa diselesaikan secara baik-baik.
Bukan berarti kayak begini.
Ayo turun, turun.
Ya udah, makasih ya.
Nah, begini kan enak.
Harus diselesain secara baik-baik.
Mbak nih cantik.
Tempatnya bukan di neraka, di surga.
nanti saya temenin deh

Ternyata lo itu lulusan sarjana.
udah lulus s satu
udah lulus s dua
udah lulus s tiga
udah lulus s empat
udah lulus s lima
udah lulus s enam
udah lulus s tujuh
udah lulus s delapan
udah lulus s sembilan
udah lulus s sepuluh
Satu.

Tapi memang keadaannya semua serba susah.
Nyari kerja susah.
Makanya heran banget.
Kalau kamu tadi pengen bunuh diri.
Hidup kamu kan udah enak.
Kalau saya cuman supir angkot.
Mestinya lu tuh bersyukur, Ji.
Orang babe lu aja nggak pernah yang namanya nyerucus-cerucus kayak kucing garong.
Kamu itu tidak tahu terima kasih.
Sisanya ada di kirinya.
Kayak enyak pasti ya.
Nyak tahu dari mana kalau Susan cantik?
Lu itu ya, Ji.
Meremehkan penciumannya nyak.
Orang cantik enggak itu tercium dari baunya.
Kok dari tadi saya nggak ngeliat Bapak?
Bapak di mana ya?
Kalau masalahnya babenya sih.
Dia udah modar waktu Ramji umur 5 tahun.
Abang anterin ya.
Enggak usah.
Nggak usah anterin aku.
Manis, raja, jantung hati gue.
Gue anterin ya, ya, ya sayang.
Ya.
Kamu itu udah budek ya?
Kalau aku bilang aku nggak mau dianterin ya enggak.
Sekarang kamu pergi dari sini dan tolong.
Kamu pinggirin mobil kamu karena mobil aku mau keluar.
Aku bilang pergi, pergi.
Cinta, dengar ya.
Gue gak bakal pergi dari sini sebelum gue anterin.
Nih, Bang. Pokoknya nyampe nih.
Repot bawa anak banyak-banyak.
Nyasar nih jalannya, Bang.
bang salah nih
Gimana sih emang nggak bisa?
Cucu saya udah nangis ini. Udah, turun, turun, turun, turun. Bang, bang.
Waduh, gitu aja kok marah sih.
San, Susan.
Udah deh, berisik banget nih jadi cowok.
Ya udah, kalau salah ya salah aja.
Nggak usah pakai minta-minta maaf segala.
Bukan begitu.
Lo masalah kecil aja mau minta putus segala sih.
Maafin abang ya.
Ya. Hey.
Apa kamu bilang masalah sangat kecil?
Menurut aku memang itu masalah kecil.
Tapi akibatnya sangat-sangat besar.
Dam, denger ya.
Mulai sekarang aku udah gak pernah percaya lagi sama kamu.
Susahan denger ya.
Abang mau pantun nih, eh?
Makan pepaya di Amsterdam.
Siapa lagi kalau nggak percaya kalau bukan Bang Adam?
wah susah tuh
makan pepaya pakai bekacor
Bang Adam yang ganteng, makan pepaya pakai bekecot. Siapa lagi yang gue percaya selain supir angkot?
Kamu mau nganterin aku ke kantor nggak? Iya.
ya emang kayak begitu
Niatnya kan pengen jemput ke

terus susah hidup gimana

Ayo turun, turun, udah habis.
Aduh, cing, aceng gua aja belagu lo.
Jangan masuk ke mobil gue.
eh ini ketinggalan nih
Makan tuh.
Perempuan, bungkus aja tuh perempuan semuanya ya.
Ya, jantung hatiku diambil sama muka ketengan lagi.
Tapi please ya.

Lo tuh ngejawab jujur.
Lo bahagia gak sih sama kehidupan lo sekarang?
Ulan aja Jamila.
Masa Jamidong?
Tapi kenapa sih susah nanya kayak begitu?
Gue cuma pengen tahu aja.
Setahu gue, penghasilan lo di angkot kan gak pasti, Vi.
Gimana lo bisa nge-manage hidup lo untuk meraih kebahagiaan.
Kalau misalkan lo sendiri nggak tahu apakah besok lo bisa makan untuk dapetin duit apa enggak.
Bukannya gue bermaksud menghina lo.
Oh, enggak.
Supir angkot kehidupannya nggak pasti.
Kadang dapat penumpang, kadang kagak.
Tapi mungkin itu ya yang bikin gue tuh semangat ngejalanin hidup.
Karena kita nggak tahu ke depannya itu kayak apa hidup.
Daripada ke yang lain.
Rutinitasnya cuma kayak itu.
Kalau udah kayak begitu, hidup tuh nggak nikmat.
Nggak ada tantangan.
Itu menurut saya, San.
Nggak tahu kalau menurut Susan.
Deh, gratis, gratis, gratis.
Udah, ntar gue kasih duit.
Sel, ternyata lo ada manfaatnya juga buat gue.
Jadi selama ini gue gak ada manfaatnya buat lo.
Kagak conge.